Yang pertama itu waktu Bibi bersaksi dusta di depan papi aku.
Bilangnya aku pulang diantarin sama Boy.
Bi, asal Bibi tahu ya, aku sih sebenarnya bisa aja loh ngomong sama papi buat mecat Bibi.
Waduh, atuh jangan, Non. Jangan bilang, Non.
Eh, ada tugas buat lo. Siap?
Tugas? Tugas apa lagi?
Reva, ada temen Non Reva tuh di bawah. Cowok.
Non Repa. Ah, ada Cowok. temennya tuh di bawah. Cowok.
Nah, cakep begitu.
Udah selesai ngomong kayak begitu, tiba-tiba Reva keluar gak ada temen-temennya.
Ya bilang aja tadi ada di situ, tiba-tiba nggak ada.
Gak tahu. Gak tahu, gak tahu, gak tahu, gak tahu.
Oh gitu, gak tahu, gak tahu, gak tahu, gak tahu.
Aduh, meleleh, meleleh.
Ya, Bi, masuk aja.
Non, itu ada tamu.
Gak tahu, Non.
Itu dia lagi nunggu di ruang tamu.
Kalau gitu bentar lagi aku turun ya.

Dia pasti.
Menyimpan handphonenya di dalam tas.
Adriana, lo harus hati-hati.
Lo gak boleh ke.
Kejebak lagi.
Kok gimana sih ini kok malah?
Kok baju gantinya dia sih?
Kok malah buku?
Ini nih kamar lo tuh berantakan.
Gue jadi ibu lo yang super duper baik mau ngerapiin.
Kotor banget, banyak abunya gitu.
Enak juga ya.
Badan lu meliak-meliuk gitu.
Oh gitu ya.
Lo cari ini kan?
Gue sebenarnya udah tahu kalau lo tuh sengaja mau ngejebak gue.
Karena aneh aja.
Tiba-tiba Bi Surti dateng nyamperin gue terus bilang kalau ada temen gue yang datang ke rumah.
Gitu, masa sih?
Nggak ada satupun temen gue yang tahu alamat rumah gue di sini.
Apalagi temen cowok.
Gue kan gak pernah kasih alamatnya.
Kenapa harus temen cowok?
Oh, atau jangan-jangan.
Lo udah pikun ya?
Pasti lo udah lupa.
Karena kan gue juga tau lah faktor U.
Makanya lo udah lupa sendiri aturan yang lo bikin.
Ya, tapi sih gue orangnya baik hati.
Jadi gue gak akan marah sama lo.
Tapi ada hukumannya.
Hukumannya, lo harus beresin kamar gue.
Lapin tuh semua debu-debunya.
Beresin nih kasur yang udah lo berantakin.
Pel, sapu, pokoknya harus bersih pas gue udah nyampe rumah.
Dan satu lagi.
Masukin semua barang ke situ.
Itu tuh buku di belakang lo tuh.
Masukin juga sekalian.
Kenapa gak suka?
Lo beresin sampai selesai.
Siapa juga yang mau beres.
Lo beresin dulu tuh kamar gue sampai kinclong.
Gue gak akan bukain pintu.
Lagian juga gue mau belajar.
laginya juga gue mau belajar
Capek gue belajar di rumah.
Ada gangguan dari lo.
Lu gak tau siapa gue?
Eh, buka, buka, buka, buka.
Reva gak main kunci dong.
Gue fine, gak masalah.
Tapi gak ngunci juga.
Ini gue mau keluar.
Mau ambil sapu.
Mau ngambil kain pel.
Ngapain gue teriak-teriak?
Buang-buang tenaga.
Udah cantik-cantik gini harus teriak-teriak.
Handphone di kamar gue.
Ini gue apa nih?
Bibi udah berapa kali bohongin aku.
Udah kedua kalinya.
Bibi bersaksi dusta di depan papi aku. Bilangnya aku pulang diantarin sama Boy.
Bi, asal Bibi tahu ya, aku sih sebenarnya bisa aja loh ngomong sama papi buat mecat Bibi.
Waduh, atuh jangan, Non.
Oke, aku gak akan bilang, tapi aku harus tes Bibi dulu.
Jadi gini, Bi, itu Adriana aku sengaja kunciin di kamar aku.
Karena Adriana udah berani masuk ke kamar aku, terus ngotak-ngatik kamar aku tanpa seizin aku.
Bi Surti harus bilang kalau aku lagi pergi dan aku udah pergi sebelum Adriana nyampe ke rumah.
Belum selesai, Bi.
Ada satu lagi.
Jadi nanti kalau misalnya papi nanya, bibi bilang aja.
Bibi gak tahu kenapa Adriana bisa tiba-tiba masuk ke kamar aku.
Itu bukan bohong, Bi. Tapi itu memihak sama pihak yang benar.
Kalau Bibi nggak ikutin aku.
Non, jangan.
Yaudah, Bi, aku pergi dulu ya.
sekarang usah iroh aku

Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.

nah aceh po